Pada hari keempat pencarian, tim SAR menemukan 9 korban tanah longsor di Pulau Serasa Natuna, Kepulauan Riau.
Dengan tambahan ini berarti sudah ada 30 orang korban longsor yang ditemukan dari 54 orang yang dinyatakan hilang.
Tim SAR gabungan terdiri dari Basarnas, TNI, dan Polri.
Kembali menemukan 9 korban jiwa di lokasi pencarian yang berada di Kampung Molon, Desa Pangkalan, Kecamatan Serasa, Natuna, Kepulauan Riau.
Pada Kamis sekitar pukul 11.50 menit waktu Indonesia Barat.
Korban itu ditemukan setelah penggalian menggunakan alat berat.
Korban itu terdiri dari laki-laki dewasa, perempuan, dan anak kecil.
Dengan ditemukan 9 korban jiwa, maka total korban sudah ditemukan berjumlah 30 orang.
Dari total korban yang dinyatakan hilang ada sebanyak 54 orang.
Sementara korban yang masih dalam proses pencarian sebanyak 24 orang.
Kita lihat perkembangan cuaca.
Kalau memang hujan kita hentikan.
Tapi kalau memang masih memungkinkan, kita teruskan biar cepat selesai.
Saya pikir demikian.
Saat ini kendalanya memang itu aja Pak ya, cuaca aja ya. Cuaca.
Kalau alat berat, Pak, gimana?
Sudah cukup ya.
Tapi nanti sore ada lagi, ada sekitar 6 ya. 6.